Bismillahirrahmanirrahim.
Hanya kepadamu hamba bisa minta pertolongan.
Sembuhkanlah Reva dari sakitnya.
Aduh, Mama jadi lupa. Eh, maksudnya Mama jadi ingat Mama tuh belum sholat tau.
Kamu lagi di mana?
Lagi nongkrong sama teman-teman, Ma, di warung. Kenapa, Ma?
Kamu gak?
Naik motor kan?
Ya enggak lah, Ma.
Kan Boy dihukum sama mama.
Aduh, Mama jadi sedih hukum kamu.
Boy, kamu mau gak kalau mama cabut hukumannya?
Ya mau banget lah, Mah.
Kan mama juga tahu boy itu gak bisa dipisahkan sama motor boy.
Kok kamu tahu sih?
Nggak sih, Ma. Boy itu cuma nebak aja.
Enggak, Ma. Sorry ya, Ma ya.
Mendingan hukuman Boy itu gak usah dicabut.
Daripada Boy harus dinner sama Adriana.
Boy, kamu kenapa sih gitu banget sama Adriana?
Kasih tau mama deh.
Ya, kan harus dicoba dulu.
Siapa tahu kamu bisa suka tahu.
Ma, kalau rasa itu tuh gak bisa dipaksain, Ma.
Ya enggak lah.
Nah, itu mama tahu.
Ma, rasa itu tuh muncul dengan sendirinya, Ma.
Gak bisa ditentuin dan gak bisa dipaksain juga, Ma.
Jadi mulai sekarang, Mama jangan maksa-maksa Boy lagi ya.
Ya udah deh, bener juga sih kamu.
Yaudah, sekarang kan udah sore.
Mendingan kamu cepet pulang.
Cepet istirahat ya.
Yaudah, Boy bentar lagi pulang kok, Ma.
Gue ya kalau udah yang namanya tes tes darah kayak gini.
Gue pasti serem deh, takut gitu.
Iya bener banget, takut-takut hasilnya gimana?

Enggak lah guys, doain aja semoga Reva gak apa-apa ya.
Tuh, semoga ya.
Ini sekarang gue lagi di rumah sakit nih.
Di rumah sakit?
Rumah sakitnya di mana, Kal?
Di rumah sakit Medika.
Tapi Boy, kayaknya lo jangan ke sini dulu deh.
Soalnya sekarang Reva lagi di UGD.
Dia lagi cek darah.
Udah gitu tadi pas lagi di jalan.
Dia bilang dia gak mau ketemu sama lo.
Ya udah deh, Kal.
Sakit apaan ya?
Belum tahu, Yan.
Yaudah, rumah sakitnya di mana?
Gue sekarang ke sana.
Rumah Sakit Medika.
Yaudah, gue sekarang ke sana.
Tolong kabarin ke gue ya keadaannya Reva.
Jadi sebaiknya dia harus banyak istirahat.
Dan sebaiknya juga dia harus rawat di sini.
Itu pasti gara-gara kecapean, Dok.
Kemarin dia habis camping di Cibodas soalnya.
Tapi sakitnya bukan gara-gara depresi kan, Dok?
Anak seperti ini harus depresi.
Bisa dong depresi gara-gara cinta dong.
Namanya masih muda kan.
Kalian ini masih muda.
Kalian harus butuh banyak sekolah lagi.
Belajar lagi biar kalian gak depresi.
Karena urusan asmara tidak mungkin jadi depresi.
Mending dokter omelin aja nih anak.
Biar gak pacaran terus.
Ya udah, saya pamit dulu.
Dan tolong berikan waktu untuk Reva istirahat.
Biar proses penyembuhannya lebih cepat lagi.
Dan kalian bisa bersenang-senang kembali.
Yaudah ya, saya pamit dulu, permisi.
Makasih.
Vermikasi kan.
terima kasih dok
Makasih, Dok.
Reva, tipe yang banyak minum air putih.
Lupa baru gejala.
Yaudah, lo istirahat ya, Re.
Gue udah baikan.
Makasih ya udah datang.
Lu jangan sampai kecapean dong. Dan
Jangan lupa makan.
Kalau udah sakit kayak gini, lu sendiri yang udah ngerasain kan nggak enaknya.
Banget perhatian tuh bule Turki.
Padahal waktu gua dikeroyok dia ninggalin gua.
Pinjam HP dong.
Sisa pulsa Anda tidak cukup untuk melakukan.
Ih, Bebek, kamu.

Saya nggak pernah habis.
Ah, belagu nih bule.
Apa perlu Mas samperin semua rumah sakit?
Tapi ya percuma juga ya, Mas.
Gak tahu di mana rumah sakitnya harusnya.
Harusnya itu yang namanya Reva atau teman temannya ngasih tahu Mas.
Ngabarin Mas, Reva tuh dibawa ke rumah sakit mana.
Itu dia yang jadi masalahnya, Mas.
Temennya Reva emang gak banget.
Mereka tuh gak smart.
Kenapa mereka gak ngabarin aku atau ngabarin Mas?
Di mana rumah sakitnya Reva.
Sekarang kan kita juga jadi bingung, Mas, ya kan?
Kamu ke mana aja sih sayang?
Papi khawatir tau.

Biar papi gak gelisah kayak gini.
Atau minimal kamu kabarilah ke Adriana.
Kalau kamu tuh dibawa ke mana sama teman teman kamu?
Minimal kabarilah di mana rumah sakitnya.
Pi, dia tuh mana peduli sama aku.
Malahan dia tuh gak mau bawa aku ke rumah sakit tahu.
Ini aja untung ada teman-teman aku.
Ya udah, gini gini sayang.
Kamu nggak perlu saling menyalahkan ya.
Sekarang kamu kasih tahu ke papi di mana rumah sakitnya.
Karena papi harus ke sana sekarang juga.
Di rumah sakit Medika.
Yaudah, Papi langsung ke sana sekarang.
Ayo ke rumah sakit sekarang.
Reva marah ya sama aku ya?
Bukannya aku gak mau bawa Reva ke rumah sakit.
Tapi Mas tahu sendiri kan?
Semalam aja kita mau bawa ke rumah sakit.
Tapi Revanya gak mau, Mas.
Dia nolak aku buat aku ajak ke rumah sakit.
Iya, kamu benar.
Reva memang paling susah diajak ke rumah sakit.
Tapi sekarang kita nggak perlu bahas itu lagi.
Ada yang lebih penting.
Sekarang kita berangkat ya.
Ya Rahman ya Rohim.
Hanya kepadamu hamba bisa minta pertolongan.
Tolong ya Allah.
Sembuhkanlah Reva dari sakitnya.
sampai jumpa lagi
Boy.
Eh.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Hmm.
Aduh, Mama jadi lupa.
Mama tuh belum sholat tau.